Informasi berikutnya, Kementerian Perhubungan akan memanggil aplikator ojek online Gojek setelah beredar isu tentang turunnya tarif ojek online.
Gojek disebut-sebut menurunkan tarif dan tidak sesuai dengan ketentuan pemerintah.
Per 1 Mei lalu, pemerintah menerapkan tarif baru untuk ojek online.
Dikutip dari Detik Finance, tarif ojek online terdiri atas beberapa zona.
Di Jabodetabek saat ini diberlakukan batas bawah Rp2.000 per kilometer dan batas atas Rp2.500 per kilometer.
Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kemenhub Budi Setiadi mengatakan,
Akan memanggil pihak Gojek untuk mengetahui alasan menerapkan tarif yang tidak sesuai dengan keputusan pemerintah. Tiga.
Nantinya kedua pihak akan mencari jalan keluar mengenai penerapan tarif ojek online ini.
Sementara itu, para pengemudi ojek online Gojek berencana menggelar aksi dengan mematikan layanan atau off-bid pada hari ini.
Hal itu dilakukan menanggapi.
Pengumuman pemberlakuan tarif ojol seperti semula yang tak ikut kementerian atau peraturan dari Kementerian Perhubungan.
Sebelumnya, Gojek mengumumkan ketetapan tarif baru per 1 Mei lalu dan memonitor respon kondisi pasar.
Namun Sabtu 4 Mei lalu tarif GoRide kembali seperti semula.
Tarif minimal kembali menjadi Rp9.000 per kilometer dengan tarif Rp1.900 per kilometer maksimal 9 km.
Dan setelah 9 km tarif.
saat ini gojek mengumumkan tarif ojol yang tidak ikut kementerian atau peraturan dari kementerian perhubungan
Baru pihak Gojek yang menurunkan tarif.
Aplikator lain yakni Grab masih berkomitmen menjalankan tarif baru dari pemerintah.